Jemaah Thoriqoh Akmaliyah As-Solihiyah asal Ponorogo yang sempat eksodus ke Pondok Pesantren Miftahul Falahil Mubtadin, Kasembon, Malang.
Minggu siang kembali ke kampung halaman mereka di Ponorogo.
Namun kepulangan 50 jemaah Musa AS ini hanya beberapa hari, yakni untuk menyalurkan hak pilihnya dalam pemilu nanti.
Setelah menyalurkan hak pilih, mereka akan kembali ke Malang untuk menimba ilmu di Ponpes Miftahul Falahil Mubtadin Malang.
Tiga minibus yang membawa 52 jemaah Thoriqoh Akmaliyah Ash Solihiyah Musa alaihi salam Minggu siang tiba di Desa Watubonang,
Kecamatan Badegan, Ponorogo, Jawa Timur.
Kedatangan 52 jemaah ini disambut Bowo Susetyo, Kepala Desa Watubonang dan Kepala Dinas Sosial Ponorogo, Sumani.
Bahkan Kepala Dinas Sosial Ponorogo bersama petugas dari Tagana.
Ikut mengawal minibus yang membawa jemaah Musa alaihi salam ke rumah mereka masing-masing.
Saat ditemui, sejumlah jemaah Musa alaihi salam.
Mengaku memang sengaja pulang untuk menyalurkan hak suara mereka dalam pemilu tanggal 17 April mendatang.
Seusai menyalurkan hak pilih, 52 jemaah Musa asal Desa Watubonang, Kecamatan Badegan, Ponorogo ini
Akan kembali lagi ke Ponpes Miftahul Falahil Mubtadin yang ada di Kecamatan Kasembon, Kabupaten Malang.
Terus nanti rencananya setelah coblosan tetap di sini atau mau balik lagi ke Malang?
Ke sana kan rencana kan ngajinya kan 3 bulan belum selesai.
Jadi sampai bulan apa, Pak, ngajinya di sana? Ramadan lan ora riyaya.
Puasa itu loh, akhir puasa. Habis puasa.
Hal senada juga diutarakan Kepala Dinas Sosial Ponorogo Sumani.
Dari hasil investigasi tim khusus yang dibentuk bupati, mereka tidak menemukan ajaran yang menyimpang.
Selain itu, Pemkab juga tidak akan menghalangi 52 jemaah Musa jika akan kembali ke Malang.
Kendaraan kita fasilitasi, ada 12 kendaraan pribadi, yang 40 ini rombongan.
Dan sekarang sudah sampai di sini.
Dan mereka juga sudah nyaman, juga merasa diperhatikan oleh daerah.
Dan sekarang ini sudah kembali ke masyarakat atau warga yang akan mempunyai hak pilih dalam pesta demokrasi ini.
Seperti diketahui, 56 warga desa Watubonang, Kecamatan Badegan, Ponorogo,
Pertengahan bulan Maret kemarin eksodus ke Ponpes Miftahul Falahil Muhtadin Malang.
Karena diduga adanya isu akan terjadi.
Kiamat di Ponorogo. Sementara 4 jemaah, yakni Katimun,
Pemimpin Jemaah Musa alaihi salam Ponorogo.
Dan tiga anggota keluarganya tetap bertahan di Malang.
Dan enggan pulang ke Ponorogo dengan alasan tetap ingin menimba ilmu agama.
Catur Priambodo, Ponorogo, Jawa Timur.